Moratorium di satu angkatan itu kita nggak terima.
Apa tujuannya? Agar memutus tradisi jelek sehingga tidak ada lagi istilah senior.
Namun, keputusan Menteri Perhubungan untuk tidak menerima mahasiswa baru tahun ini di STIP.
Bukanlah solusi yang efisien dan menghilangkan tradisi senior dan junior di kampus tersebut.
Pemerintah harus membuat aturan dan sanksi yang tegas bagi pelaku.
Agar tradisi kekerasan yang dilakukan kakak kelas bisa terhenti.
Karena itu memang skala penindakan untuk sebuah subkultur yang menyimpang memang harus berskala luas.
Namun pertanyaannya, apakah moratorium 1 tahun saja memadai?
Seandainya dilakukan moratorium, maka sungguh sungguh harus memutus mata rantai kekerasan itu.
Dengan cara memastikan bahwa seluruh mahasiswa saat ini lulus tanpa ada penerimaan mahasiswa baru.
Sementara mereka yang masih berkuliah dipulangkan untuk kemudian menjalani perkuliahan.
Seperti pada masa pandemi, yaitu lewat online.
Empat tersangka yang merupakan kakak senior korban pada kasus penganiayaan yang berujung kematian.
Korban Putu Satria Ananta Rustika dianiaya senior di toilet sekolah hingga tidak sadarkan diri.
Korban sempat dibawa rekannya untuk mendapatkan perawatan medis di klinik sekolah.
Namun setelah diperiksa, ternyata korban sudah tidak bernyawa.